Mengklarifikasi apa yang disampaikan oleh Pak SBY.
Bahwa Anies AHY akan dideklarasikan awal September.
Omongan itu saya katakan nggak ada.
Tapi Pak SBY meminta deklarasi tanggal 3 September, itu benar.
Jadi apa yang disampaikan Pak SBY sebenarnya itu adalah bohong belaka.
Tidak ada bahwa Anies AHY akan dideklarasikan awal September.
Jadi nggak ada.
Selama 2 jam saya di dalam ruangan itu adalah menerima cerita.
Tentang apa yang pengalaman Pak SBY selama memulai proses sebagai capres 2009 ya?
Sudah, kau nggak boleh melaporkan seseorang.
Sudah, kau balik kantor.
sudah kau balikkan toko